Ada di mana? Apa yang terjadi kepadaku?
Salam hormat kami, Gusti Ratu.
Gusti Ratu berada di istana.
Gusti Ratu ditemukan oleh Gusti Prabu Siliwangi di hutan dalam keadaan pingsan.
Kau tahu, aku sudah memberitahu Prabu Siliwangi.
Kalau kau adalah.
Ayo, mari kita antar Gusti Prabu ke istana.
Pendekar bertopeng menghalangi kalian dalam menjalankan tugas.
Ampun Gusti, kami sudah berusaha melawan.
Tapi mereka berhasil mengalahkan kami semua.
Beraninya orang bertopeng itu ikut campur urusanku.
Aku akan menghabisinya.
Palwaguna, cari tahu siapa orang bertopeng itu.
Bertahanlah, Guru. Aku akan mengobatimu.
Bagaimana kondisimu, Guru?
Aku sudah jauh lebih baik.
Kita harus balas dendam dan menghabisi anak itu.
Aku mempunyai kitab Raja Maya.
Milik perguruan Mawar Bodas yang sempat dicuri oleh Abikara.
Aku akan memberikan kitab itu padamu.
Pelajarilah kitab ini baik-baik.
Aku akan menerima dan mempelajari kitab ini, Guru.
Gimana caranya aku kabur dari tempat ini?
Pasti di depan banyak prajurit yang jaga.
Tolong, tolong paman prajurit.
Tolong, ada tikus.
Ada apa, Raden?
Ada tikus. Tikus. Ada tikus, Paman. Ada tikus.
Ada apa ini?
Dan langsung kabur.
Siapa pun, tangkap dia.
Jangan pergi, Raden.
Raden Wistapati bisa marah.
Aku harus pulang.
Aku tidak mau di sini terus.
Tangkap aku. Jangan.
Thank you.

Apa yang terjadi pada Gusti Ratu, Tabib?
Apakah tabib salah memberi obat?
Hamba hanya memberi obat luka, Dayang.
Tidak mungkin ini karena pengaruh obat.
Ampuni aku, Kanda.
Aku tidak bersalah, aku mohon.
Aku tidak bersalah.
Di perkampungan ini saya melihat si penopeng, Gusti.
Iya, tapi di mana?
Kenapa tidak ada di sini?
Hamba sungguh tidak tahu.
Kita harus cari ke mana lagi, Raden?
Kita tidak perlu mencarinya.
Dia sendiri yang akan datang ke sini.
Bakar perkampungan ini.
Ini sungguh luar biasa, Raden.
Kita harus segera laksanakan.
Tunggu apa lagi?
Raden.
Ampun Gusti, ampun.
Jangan bakar rumah kami.
Kalian adalah pembangkang.
Dan ini adalah hukuman yang pantas.
Untuk para pembangkang seperti kalian.
Ayo segera bakar perkampungan ini dan buat jadi lautan api.